Lama-lama jadi bete.
Jadi kita semua nggak ada yang tahu.
Akhir seseorang itu seperti apa.
Termasuk diri kita sendiri.
Yang terpenting sekarang teh.
Kamu bisa menjadi orang yang lebih baik.
Taubat kepada seseorang itu.
Jadi saya udah.
Sama abang ya. Dia udah seminggu di sono. Saya sebenarnya sih kesepian juga, orang biasanya ada apa di rumah.
Ya, Bang. Iya. Biar bagaimana kita kan berharap.
Antum semuanya ikut.
Ane ke madrasah pelajaran fikih. Pelajaran fikih.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ngerti nih pesantren mau nyape.
Gua nyisir juga jangan-jangan diatur nih.
Maksudnya apa sih? Bete.
Nah, itu dia yang saya bingung juga.
Peraturan teh meni ketat pisan pesantren teh.
Peraturan rumah saya aja.
Peraturan bapak sama mama aja ngariwuh begini.
Lama-lama jadi bete gue di mari nih.
Waktunya regut tidur.
Waktunya ibadah sama madrasah.
Ya, anak kecil.
Kita ini lagi begadang.
Ngerti kagak lu?
Kalau lo begadang lo masuk angin.
Udah lu kagak ngerti soal begadang.
Antum mau jadi kalong?
Malam jadi siang.
Siang jadi malam.
Lo jadi orang repot banget sih lo.
Lu juga kelawar.
Lu anak baru kemarin tau gak?
Lu kagak ngerti kita-kita.
Ana bukannya repot ngurusin antum.
Tapi ana cuma mau menegakkan peraturan pesantren yang ada di dalam.
Antum budek ya?
Lu denger apa ya?
Terserah antum mau ngomong apa aja terserah.
Tapi yang jelas.
Ane akan tetap menegakkan peraturan.
Demi stabilitas pesantren yang dinamis.
Ngomong lu ketinggian ya.
Kalau antum kagak mau regut.
Terserah mau rebut gimana.
Sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar.
Untuk itu sudah wajib hukumnya kita mengerjakan sholat yang 5 waktu.
Ada sholat-sholat sunnah yang mengiringi sholat maghrib ini adalah.
Namun ada juga sholat sunnah yang dianjurkan di waktu pagi hari.
Banyak keberkahan rizki di sholat sunat duha.
Namun di malam hari.
Ini doa-doa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala.
Namanya sholat sunat tahajud.
Yang paling berat pada saat mengerjakan sholat sunat tahajud adalah.
Ya, Tat. Saya sudah, Tat.
Sudah sunat, Tat?
Sholat sunnah, bukan sunat.
Makanya kalau mau belajar itu ta'awuz dulu.
Itu bisa, Bang.
Jauhkanlah kita dari godaan setan yang terkutuk.
Jadi gak dibisikin suruh tidur, tidur.

Cuy.